Mas Al sibuk banget ternyata.
Sebaiknya aku nggak ganggu deh.
Tapi ini Bu Andin, Pak.
Sayang, kamu harusnya dengerin aku dulu.
Aku gak mungkin nyelakain suami aku sendiri.
Kamu cuma salah paham, sayang.
kau gak mau nyalakin suami aku

Kalau gue yang pernah minjem uang ke mereka.
Dan mereka jadi tahu.
Kalau uang itu gue gunain buat bayar si Mateo.
Mama dan papanya Nino pasti akan jadi.
Benci sama gue.
Mama.
Kenapa aku yakin sekali ya kalau ada hal besar yang Mama dan Elsa sembunyikan dari aku.
Wah, aku pergi dulu ya sebentar.
Mau ketemu teman-teman yang.
Tadi kan mau ketemu reunian gak jadi karena ketemu sama.
kamu sama andien jadinya sekarang
Jelas-jelas mama mau ketemu sama Elsa.
Kenapa nggak jujur aja sih?
Oke, mau aku anterin?
Gak usah, aku udah pesan taksi online dan sebentar lagi udah datang kok.
Aku pergi dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karena jelas-jelas ini ada yang ditutupin dari aku.
Dan aku harus tahu sebelum terjadi masalah yang besar.
Kesekian kalinya aku bohong lagi sama papa.
Mudah-mudahan ini adalah kebohongan yang terakhir yang aku lakukan.
Demi menutupi kesalahan-kesalahan Elsa.
Jujur aku lelah sekali.
Aku ingin menikmati masa tua sama papa dengan tenang.
Ya Allah.
ya allah nino
Apa kamu udah cerita semuanya sama mama papa kamu?
Aku bener-bener takut pulang.
Aku takut mama papa kamu marah.
Aku takut kamu ceraiin aku, Nino.
Tanya dia udah di mana.
Elsa, ini mama.
Kalau gitu tunggu.
Ya mah, yaudah aku tunggu di sini ya.
Perasaanku gak enak.
Pasti ada hal besar yang mama sembunyikan sampai bohong sama aku.
Apa Elsa bikin masalah lagi?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nanti saya siapkan deh sebelum launching coffee shopnya.
Enggak repot kok.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi
oke lah jejak lagi

Halo, selamat siang Pak Al. Maaf mengganggu. Ini saya.
Radio. Ya, selamat.
Tapi telepon.
Saya hubungin Bapak. Pak, saya mau kirim.

Oh boleh Pak, saya boleh minta alamat email Bapak, nanti saya kirim ke email Bapak.
Kirim ke situ ya.
Oke, Pak, nanti saya kirim ke sana ya, Pak.
Terima kasih, selamat siang.
Maaf Pak, tapi ada tamu di luar jadwal Bapak.
Tolak semua tamu di luar jadwal saya ya.
Mas Al sibuk banget ternyata.
Sebaiknya aku nggak ganggu deh.
Tapi ini Bu Andin, Pak.
Pak, Bu Andinnya udah pergi.
Lain kali kalau istri saya yang datang langsung suruh masuk.
gak usah pake tangan saya
oh makasih ya pak
Pak.

pak apa pak
pak pak pak
pak pak pak